Kita bahas pertarungan sengit antara Khabib dan juga McGregor pada kemarin hari.
Kita bahas bersama Yuri Amadin, yaitu pengamat MMA yang juga merupakan pelatih timnas Jiu-Jitsu Indonesia.
Coach Yuri, selamat malam.
Sebelum saya ke kontroversinya, saya harus tanya dulu nih pendapat dari Coach Yuri.
Pertarungan antara atau kemenangan Khabib kemarin atas McGregor ini.
Menurut coach, jalannya pertarungan, sengitnya pertarungan seperti apa sih?
Atau emang jadi prediksi?
Ya, menurut saya sangat seru sekali ya.
Dan saya punya prediksi memang Khabib akan menang.
Karena Conor McGregor sempat 2 tahun nggak aktif tanding.
Jadi pada saat itu dia sempat tanding boxing juga sama Floyd Mayweather.
Pada saat itu kalau jumlah jam terbang pertandingan di MMA-nya lebih banyak Khabib dibanding Conor McGregor.
Oke, dari jam terbangnya.
Tapi kalau misalnya melihat dari kemampuan keduanya, kemudian juga karakter.
Ini kan dua-duanya berseberangan banget nih ya.
Yang satu lebih lebih lebih ah bukan lebih kalem ya.
Lebih tenang lah ya.
Kemudian kalau McGregor lebih gampang kepancing emosi.
Lebih emosional lah ya.
Kurang lebih seperti itu.
Menilai dari kekuatan, kelebihan dan juga kekurangan masing-masing Khabib dan juga McGregor.
seperti apa coach
Jadi sebenarnya Conor McGregor itu kepandaiannya memang melakukan distance management dan juga trash talking ya.
Jadi dia tahu Khabib itu pasti modelnya seperti pegulat akan nyeruduk, menjatuhkan lawan, memukul.
Dia udah tahu seperti itu.
Jadi dia mau bagaimana caranya secara emosi Khabib ini bisa dikalahkan.
Karena memang yang bisa menyebabkan Conor itu sampai menjadi bayar termahal tidak hanya kemampuannya dalam fight.
Tapi juga bagaimana mempromosikan fight.
Jadi kemarin itu memang biasanya Conor berhasil menggunakan teknik-teknik boxingnya untuk mengalahkan fighter-fighter yang wrestling base.
Di masa lalu banyak begitu.
Dan dia pikir bisa juga dilakukan terhadap Khabib.
Cuman memang dari sisi apa distance management dan kalau Conornya jatuh, Khabib jauh lebih superior dibanding Conor ya.
Oke, sekarang kita masuk ke warna lain.
Dari pertandingan kemarin, bukan ngomongin soal proses pertandingannya.
Tapi yang jadi proses apa yang gak kalah juga jadi sorotan adalah pertarungan di luar arena tanding lah.
Di arena duel itu tadi ya.
Bagaimana kemudian banyak tidak sedikit gitu.
Tapi nggak semua juga pastinya pemain yang kadang-kadang agak susah nih untuk mengontrol emosi mereka.
Atau kadang-kadang terprovokasi dengan lawan, dengan pemain lawan.
Atau justru juga dengan.
Tim tim dari lawannya.
Kayak misalnya kemarin Habib gitu.
Sebenarnya untuk ngatasin hal-hal kayak gini gimana sih, Coach, dari seorang
Dari seorang pelatih kepada atletnya lah.
Atau kepada pemainnya?
Kalau menurut saya.
Jadi sebenarnya ada dua.
Satu yang mesti memegang aturan main yang jelas sebenarnya adalah UFC-nya.
Kedua adalah dari sisi.
Kalau seandainya dari.
UFC-nya dia membuat aturan yang jelas.
Apa yang boleh, apa yang tidak boleh dalam melakukan trash talk.
Itu mungkin bisa diredam sedikit.
Cuman masalahnya kan.
Jadi trash talking itu dalam MMA ini dibutuhkan untuk mempromosikan fight dan menaikkan revenue setinggi mungkin ya.
Jadi menurut saya kalau dari sisi apa yang Khabib lakukan itu.
It was the wrong timing for Khabib untuk melakukan hal itu.
Jadi makanya dia dan timnya malah terkena masalah.
Karena hal itu terjadi pada saat momen pertandingan berlangsung.
Di mana pada saat si Conor melakukan serangan terhadap Bas.
Itu tidak ada sanksi dari sisi UFC.
Sanksinya hanya dari kepolisian gitu.
Dari sisi hukum.
Dan kalau sekarang Habib dan timnya bisa kena dari sisi hukum.
Bisa kena dari.
Maksudnya hukum dari kepolisian.
Bisa kena dari visa juga.
Karena dia bukan orang Amerika.
Untuk masuk ke Amerika akan susah.
Dan juga saya juga nggak tahu dari sisi UFC sendiri.
Nevada Commission ini akan memberikan sanksi apa gitu loh.
Oke, jadi balik lagi dari UFC-nya ya.
Tapi kalau ngomongin soal Fresh Talks tadi kan sebenarnya bisa.
Kita susah banget tuh ya untuk menyaring fresh talks itu.
Karena bisa jadi positif.
Artinya positif itu bisa semangat.
Atau bisa jadi negatif gitu.
Mungkin kayak yang dialamin Habib kemarin gitu.
Tapi kalau misalnya melihat kayak apa pertandingan seperti ini.
Fresh Talks itu akan ada di posisinya ada di mana nih?
Menguntungkan atau merugikan atau gimana?
Tapi nggak mungkin kan kalau nggak ada fresh talks kan kalau di pertandingan seperti itu?
Jadi sebenarnya dilihat dari nilai-nilai institusi tersebut.
Apakah nilai-nilai institusi tersebut dia akan mengutamakan orientasi sebesar mungkin.
Atau ada hal lain?
Kalau memangnya dari sisi profit.
Trash talk ini dibutuhkan.
Jadi kalau kita lihat antara dibandingkan antara Conor McGregor dengan George St. Pierre.
Yang juga merupakan MMA legend.
Conor McGregor namanya lebih besar, menghasilkan uang lebih banyak.
Dan dari boxing aja dia bisa mengenerate sekitar 50 juta dolar ya.
Dan untuk dia mendapatkan uang 50 juta dolar dan lebih dari itu dari hal lainnya.
Untuk bisa masuk lagi ke UFC.
Itu sudah membuktikan juga bahwa.
Memang dia tarung gitu.
Dia suka fight.
Bukan terus udah duitnya banyak terus dia berhenti gitu.
Jadi hal ini role-nya menurut saya yang mestinya megang aturan main adalah UFC.
Yang harus pegang punya aturan main adalah UFC.
Karena dia yang megang uang dan dia segala macam.
Kalau untuk si atletnya sendiri.
Bagaimana sih untuk
Membatasi atau membentengi diri gitu ya.
Apa pun itu untuk terhindar dari upaya-upaya provokasi yang ujung-ujungnya bisa merugikan dia.
Entah itu di diskualifikasi, didenda, atau mungkin dicopot gelar juaranya atau apalah.
Ya, menurut saya dia atlet dan si tim itu harus melakukan melihat sisi karir.
Jadi oke, si atlet ini dia mau karirnya mau short term apa long term.
Dia mesti mempelajari bukan hanya lawan, tapi juga dari sisi.
Ini like dan dislike-nya seperti apa.
Misalnya dia mau karirnya panjang dengan UFC.
Harus ada semacam aturan main atau agreement untuk.
Dari dua pihak sih seperti itu.
Tapi memang dari value itu apa?
Dia mau fokusnya di mana.
Oke, terima kasih Coach Yuri sudah bergabung di CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Terima kasih juga untuk sedikit kisi-kisinya.
Walaupun saya bukan atlet, tapi seenggaknya saya dapat pengetahuan dari situ ya.